Saya menyampaikan pandangan-pandangan saya yang saya lihat banyak kecocokan, ya, banyak kecocokan.
Dan mereka janji akan balas kunjungan ke tempat saya.
Sudah ada komitmen dan Mas Giring udah janji Akan nyanyi nanti. Nyanyi, Pak. Oh, 3 jam, 3 jam kita nyanyi, Pak.